Mengenal lebih dekat dengan produk tabungan.
Apakah kamu rajin menyisihkan uang?
Itu adalah kebiasaan baik.
Karena banyak manfaat positif yang didapatkan.
Antara lain, terhindar dari pola hidup boros,
Dan memiliki simpanan uang untuk kebutuhan di masa mendatang.
Kalau menyimpan uang itu lebih baik dengan ditabung di bank.
Karena uang yang disimpan tidak mudah dicuri atau tercecer.
Selain aman, uang kita yang ditabung juga selalu terjamin loh.
Karena sekarang sudah ada teknologi yang mendukung kita menabung.
Atau mengambil tabungan selama 24 jam.
Seperti ATM, mobile banking, SMS banking, atau internet banking.
Tabungan juga memiliki banyak jenis serta fungsi-fungsi yang berbeda loh.
Seperti tabungan konvensional yang paling umum dan banyak dimiliki setiap orang.
Kamu bisa membuka tabungan konvensional di bank pilihanmu.
Di mana simpanannya memiliki jangka waktu tertentu untuk bisa dilakukan penarikan.
Tabungan berjangka umumnya memberikan imbal hasil atau bunga yang lebih tinggi.
Nah, kalau kamu ingin mewujudkan impian atau memiliki keperluan tertentu,
Kamu bisa pilih tabungan untuk tujuan tertentu.
Tabungan ini bisa kamu tarik di masa mendatang untuk mewujudkan impianmu.
Sumber dana tabungan ini biasanya melalui setoran rutin dengan jumlah yang tetap setiap bulannya.
Atau sampai tujuan menabung tercapai.
Kamu bisa simpan di tabungan mata uang asing.
Mata uang yang sering digunakan dalam tabungan ini antara lain dolar, euro, pound sterling.
Atau mata uang asing lainnya.
Tabungan ini ditujukan untuk kebutuhan bisnis.
Dengan fasilitas yang berbeda dibandingkan tabungan konvensional.
Seperti transfer ke beberapa rekening,
Serta transaksi yang dapat menggunakan cek atau bilyet.
Bagaimana cara membuka rekening tabungan?
Setelah kita mengetahui apa itu tabungan dan pentingnya memiliki tabungan.
Kini saatnya membuka tabungan.
Proses membuka tabungan juga sangat mudah.
Cukup membawa KTP beserta uang tunai untuk setoran awal.
Anda sudah bisa datang ke kantor cabang bank terdekat.
Di sana, petugas bank akan membantu.
Anda dalam pembukaan rekening.
Mudah bukan memiliki tabungan?
Yuk, kita buka rekening tabungan sekarang.